Lagu Indonesia Raya kembali berkumandang di Kuala Lumpur Convention Center Selasa siang.
Medali emas ini dipersembahkan atlet wushu Juwita Niza Wasni dari nomor gabungan Nandao dan Nangun.
Niza meraih skor tertinggi dengan total 19,28, disusul dua atlet Vietnam, Thuy Linh Nguyen dan Thuc An Nguyen pada posisi kedua dan ketiga.
Juara dunia wushu ini mengaku puas dengan medali emas yang ia raih di Kuala Lumpur.
Pertama buat orang tua, buat keluarga, terus buat pengurus-pengurus Wushu ya, habis itu juga buat masyarakat Indonesia yang udah mendoakan.
Medali emas ini dipersembahkan Niza untuk kedua orang tuanya, Wasid Amin dan Zainab, yang datang langsung dari Medan untuk mendukung putri bungsu mereka.
Alhamdulillah, merasa bangga, senang sekali rasanya gitu. Jadi datang ke Malaysia untuk menjemput emas ya sesiar.
Perolehan 3 medali emas ini membuat target yang dicanangkan Satlak Prima tercapai.
Alhamdulillah cukup menegangkan karena nomor yang dipertandingkan itu dua nomor dijadikan satu.
Jadi kalau normalnya kan satu nomor satu medali, ini dua nomor dijadikan satu.
Alhamdulillah mendapatkan emas dan.
Ya, kita bersyukur saja atlet-atlet muda kita bersemangat dan mentalnya mental juara.
Walaupun bertanding di negeri orang.
Setelah berlaga di SEA Games, atlet wushu Indonesia akan kembali berlaga di ajang Universiade Taiwan dan kejuaraan dunia wushu di Rusia.
Mardika Utama, Kuala Lumpur.